Selain itu, juga disarankan berkedip dengan teratur dan menggunakan kacamata yang tepat untuk mengurangi risiko gangguan pada mata.
Western Australia pada bulan Juli 2023 yang lalu.
Di mana hakim menyetujui permohonan.
Itu perlu supaya mereka bisa.
Apakah ini ditujukan kepada konten kreator?
Jadi benernya dari satu sisi gue bisa ngerti.
Lihat dan teliti dulu apa saja fitur yang tersedia pada aplikasi tersebut.
Supaya taman seperti ini tetap terjaga kebersihannya dan tetap lestari.
Kayak misalnya lagi mau parkir di mall gitu, ada yang maju mundur, maju mundur.
Bahkan ada yang kesulitan membayar UKT sampai harus malah dianjurkan untuk menyelesaikan lewat pinjol.
Dengan meningkatnya produksi jelang panen raya atau mulai panen raya saat ini.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih.
Di sisi lain, masifnya penertiban knalpot racing.
Sekarang panen, sekarang cari pasar gitu. Akhirnya harga murah, kadang-kadang nggak laku.
Jadi mereka patuh dengan ketentuan yang dikeluarkan oleh pemerintah Qatar.
Nah, ini harus dipikirkan. Jadi berpikirnya bukan hanya kepentingan koalisi semata gitu untuk mekatkan tadi ya kekuatan koalisi yang penuh itu.
Di masa libur Idul Fitri tahun ini.
Cesar. Setuju.
Jadi begitu ngambil saya ketahuan.
Itu nabung dari duit basket, bisa investasi.
Saya kira itu yang menjadi inti dari semua.
Ancol lah. Saya kan sekamar sama pelatih saya, sama tim lah ya kan. Di atas.
Gue ngerasa skill gue itu belum nyampe.
Ada sekitar 4 tahunan kami sering makan di sini.
Itu kalaupun misalnya dalam kondisi mata kita minus itu nggak ngaruh.
Memang agak lama gitu bukanya kan jam.
Waktu saya membaca surat Joy, saya
It's not just the individual stigma of.
Saya kira yang katakan dirjen itu ngawur gitu ya.
Acara ini turut dihadiri oleh Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Sehingga mungkin ke depan kami akan menghimbau para tenaga kesehatan untuk betul-betul menggunakan meso ini.
Di sini saya bertemu dengan Mas Jose, begitu saya memanggilnya.
Cuman setelah itu kayaknya gue gak.
Dena lokasi kandang minimal berjarak 25 meter dari permukiman.
Sajiannya berupa nasi Madura dengan sayur tewel, aneka jeroan, serundeng, empal, dendeng, dan peyek.